Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update 3 berita terpopuler pada hari ini, Sabtu 16 Maret 2000.
Bersama saya Karisma Ningtyas di Top 3 News Kompas TV.
Yuk kita simak berita selengkapnya.
Untuk berita yang pertama, sahabat Kompas TV,
Ketua Pembina Dewan Pengurus Pusat atau DPP Partai Golkar yaitu Aburizal Bakrie.
Buka suara soal isu Presiden Jokowi dan calon wakil presiden Gibran Rakabuming.
Bergabung menjadi kader hingga pimpinan tertinggi di Partai Golkar.
Aburizal Bakrie mengatakan Presiden Jokowi ataupun Gibran dapat bergabung menjadi kader Golkar.
Namun, untuk menjadi ketua umum, Jokowi dan Gibran harus menjalani kaderisasi selama 5 tahun terlebih dahulu.
Selain itu, kata Aburizal, aturan ADART mungkin diubah.
Jika telah mendapat persetujuan dari seluruh pengurus Golkar.
Ketua umum enggak, kalau ketua umum kan ada peraturannya.
kalau seluruh daerah mau ya mau
Pengurus ya. Oh, sudah semua. Ya. Berarti kalau untuk Pak Jokowi atau Mas Gibran itu harus ini ya Pak, harus mengikuti proses kaderisasi yang 5 tahun gitu ya Pak. Jadi ada kemungkinan Ya dong, kan namanya organisasi kan. Ya. Apakah
Mungkin dia bisa merubah peraturan? Ya mungkin. Mungkin.
Markas Besar Tentara Nasional Indonesia akhirnya buka suara terkait isu
Warga negara Indonesia yang menjadi tentara bayaran di Ukraina berasal dari Korps TNI.
Kepala Pusat Penerangan TNI.
Jenderal TNI Nugraha Gumilar memastikan jika 10 WNI yang menjadi tentara bayaran di Ukraina.
Bukan berasal dari TNI.
Menurutnya, TNI tidak pernah mengenal istilah tentara bayaran.
Sebab tidak tertuang dalam aturan Undang-Undang TNI.
Terima kasih Mas Mario sudah menghubungi kami.
Ini perlu kami klarifikasi.
Di dalam Undang-Undang TNI itu tidak ada aturan tentang
Atau pasal tentang tentara bayaran.
Panglima TNI Jenderal Agus Subianto menyatakan jika pihak TNI mendukung rancangan peraturan pemerintah.
Tentang manajemen aparatur sipil negara atau ASN.
Yang membuka pintu bagi institusi TNI dan Polri mengisi jabatan sipil.
Setiap permasalahan yang ada di Indonesia membutuhkan personil TNI.
Mulai dari ketahanan pangan, penanganan stunting, hingga bantuan masyarakat jika terjadi bencana.
Selain itu, Agus mengatakan bahwa jabatan ASN dapat diisi prajurit TNI ataupun personel Polri.
Tujuannya untuk membantu masyarakat.
Sangat apa?
Sangat mendukung apa yang dilakukan.
Berarti TNI masih di jabatan, masih ikut aturan lama ya Pak ya? Terkait
Penempatan jabatan di lingkungan.
Sekarang contoh masalah ketahanan pangan, tetap melibatkan TNI.
Ya kan, stunting tetap melibatkan TNI.
Nah, sahabat Kompas TV, itu tadi 3 berita terpopuler pada hari
Mana nih berita yang paling menarik untuk kamu?
Saya Karisma Ningtyas pamit undur diri.